Baju ibu mau dibawa ke mana, Salma?
Baju ibu mau dibawa ke mana? Jangan.
Ibu, ini tuh bukan baju. Ini tuh nggak layak disebut sama baju.
Ini tuh kain pel.
Salma bakal buang baju ini dan ganti baju ibu dengan yang baru.
Ya, Ibu masih pakai itu, Ibu masih pakai.
Ya tapi Salma.
Kan hari ini?
Enggak kok, masih ada waktu.
Tahun aku kan udah lewat.
Gak tahu, ada paket buat kamu tadi.
Butik Murah Berkah. Butik di mana ya?
Gaunnya cantik banget.
Dari siapa ya?
Kata kurir yang antar tadi.
Setahu aku nama butiknya dia itu Butik Sahara, bukan Murah Berkah.
Gak tahu, lucu namanya.
Murah berkah, kayak nama restoran.
Aku cuma mau ngucapin makasih banget.
Bajunya pas kan?
Aku belum cobain sih.
Tapi desainnya bagus banget, Sal.
Ini kamu yang desain sendiri?
Sebenarnya itu desain ibuku.
Oh iya, aku baru tahu loh kalau mama kamu bisa desain.
Pantes aja anaknya jadi desainer.
Tapi Sal, ini kan pasti mahal banget. Aku harus bayar berapa ya?
Nggak lebih mahal dari kain kafan kok.
Hah? Kamu bercanda?
Udah jangan dipikirin.
Itu aku kasih kamu gak minta bayaran kok.
Anggap aja itu.
Itu oleh-oleh dari aku buat kamu. Diterima ya.
Aku banyak belajar dari ibu aku.
Perbanyak sedekah dan hidup sederhana.
Ya ampun Sal, ibu kamu pasti bahagia banget ya sama kamu.
Niat baik aku sekarang.
Siapa tahu kalau kamu cerita.
lihat baik aku
Bisa jadi inspirasi loh buat banyak orang.
Dan bisa berguna juga buat banyak orang.
Mas.
Ini rumah masih jelek aja.
Bukannya tambah bagus malah tambah jelek.
Kalian tuh gak punya uang apa buat renovasi rumah? Hah?
Terus itu ibu ngejahit uangnya ke mana aja?
Emangnya selama ini aku pernah minta uang sama ibu?
Aku di Amerika dapat beasiswa.
Gak minta uang ibu.
Kamu tuh jangan kebanyakan ngeluh.
Seharusnya kamu bersyukur.
Kamu pulang ke rumah, ibu masih sehat.
Kita masih punya rumah.
Udah kamu jangan pikir macem-macem ah.
Oh, aduh, kamu sehat, Nak?
Ya Allah, cantiknya.
Ibu kangen sekali sama kamu.
Mau ambil jahitan. Iya.
Ini anak saya Salma baru pulang dari Amerika.
Ini ada dua potong.
Jadi 80.000.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ibu hargain ini baju sama rok 80 ribu.
Ini harganya 150 ribu.
Biasa ibu hargain segitu.
Ya udah kalau nggak mau bayar 150 ribu.
Saya tahan ini baju.
Saya bantu. Gitu dong.
Terima kasih ya, Bu, ya.
Salma.
Kasian Bu Miranya.
Kalau ibu kasih tarif itu jahit kemurahan terus.
Ibu mau miskin terus seumur hidup?
Salma ada oleh-oleh buat ibu.
Ibu belum pernah.
Pegang sutra halus seperti ini yang bukan KW.
Ini tuh mahal banget, Bu, mahal.
Ini juga asli dari Cina.
Buat apa kamu beliin ibu yang mahal seperti ini?
Kamu ke Amerika itu untuk sekolah.
Banyak sekali kebutuhannya.
Bu, aku tuh di Amerika bisa sambil kerja, Bu.
Ya udah, kalau ibu nggak suka sama ini model yang aku beliin.
Aku bakal desain buat ibu yang mahal, yang bagus.
Hasil desain aku sendiri.
Nah, terus aku buka butik sesuai impian ibu dan aku mewujudkan impian ibu.
Kayaknya itu bukan impian ibu.
Buka butik itu kan impian kamu.
Kalau ibu sih segini aja udah cukup.
Bu, ibu tuh gak pengen apa punya butik sendiri?
Terus isinya barang-barang mahal, baju-baju mahal hasil desain sendiri.
Ibu gak mau?
Dilihat sama banyak orang, dipuja-puji di mata dunia.
Dipakai dan dibeli sama orang-orang terkenal.
Terus kalau ibu mau kondangan, mau pengajian, ibu tinggal pilih baju-baju yang ibu mau, yang ibu suka.
Terus dilihat orang deh sambil ibu promosiin sekalian.
Ibu nggak perlu semua itu.
Apa yang sekarang ibu pakai, mulai dari kerudung, baju, sampai alas kaki.
Harganya tidak lebih mahal daripada selembar kain kafan.
Bu, Salma, kita makan yuk.
Pasti sama udah kangen kan sama masakan Indonesia?

finda apa kabar

Aku juga kangen sama kamu.
Maafin aku ya tadi aku nggak bisa jemput kamu.
Iya, aku tahu kamu juga pasti sibuk kan?
Oh iya, kita ngobrolnya di sini aja ya, soalnya di dalam sumpek.
Vindo, jadi gini loh, aku itu pengen buka butik, tapi aku tuh pengen yang desain interiornya itu dari kamu.
Aku juga udah ada kok lokasinya buat yang strategis untuk memulainya gitu.
Ada tamu, belum dibuatkan minum.
Biar ibu yang buatkan ya, sebentar.
Nah, Salma, kamu kan lulusan desain Amerika.
Masa ibu kamu baju.
Gitu sih. Baju ibu mau dibawa ke mana, Salma? Baju ibu mau dibawa ke mana? Jangan.
Ibu, ini tuh bukan baju. Ini tuh nggak layak disebut sama baju.
Ini tuh kain pel.
Salma bakal buang baju ini dan ganti baju ibu dengan yang baru.
Ya Ibu masih pakai itu, Ibu masih pakai.
ya tapi salma malu ibu

Salma, jangan dibuang.
Baju ibu. Terus mau dikemanain?
Aku mau buang.
Kok dibuang? Kalau dibuang ibu pakai baju apa?
Mas, ini tuh udah jelek, Mas.
Udah gak pantas lagi dipakai sama ibu.
Aku mau beliin ibu baju baru.
Biar ibu tuh gak malu-maluin.
Biar Mas aja yang buang ya.
Kebetulan nih, Mas buang yang jauh di kotak sampah sana.
Biar ibu tuh nggak pakai lagi nih baju jelek.